Bahwa peristiwa yang terjadi adalah peristiwa penembakan terhadap Saudara J.
Yang mengakibatkan saudara J meninggal dunia.
Yang dilakukan oleh saudara RE atas perintah saudara FS.
Pernyataan Kapolri Jenderal Listyo Sigit pada Selasa malam 9 Agustus lalu.
Membuat misteri tewasnya Brigadir Yosua di rumah dinas Irjen Ferdy Sambo menjadi lebih terang.
Lewat barang bukti CCTV dan hasil penyelidikan polisi, rangkaian skenario Ferdy Sambo mulai terkuak.
CNN Indonesia berhasil mendapatkan rekaman kamera CCTV perjalanan rombongan istri Ferdy Sambo, Putri Candrawathi.
Dan para ajudan dari Magelang hingga Jakarta pada 8 Juli 2022 sejak pagi hingga sore hari.
Rekaman CCTV menunjukkan Brigadir Yosua dalam kondisi sehat sejak perjalanan dari Magelang.
Hingga tiba di rumah pribadi keluarga Ferdy Sambo di Jalan Saguling Duren 3, Jakarta Selatan pada pukul 15.
Teka-teki tewasnya Brigadir Yosua dimulai ketika Putri Candrawathi, istri Ferdy Sambo, beserta ajudan.
Termasuk Brigadir Yosua dan Barada Eliezer.
Bergerak menuju rumah dinas yang jaraknya sekitar 2 km.
Menit kemudian, Irjen Ferdy Sambo menyusul dari rumah pribadi menuju rumah dinas.
yang menjadi tempat kejadian perkara penembakan Brigadir Yosua.
Dari keterangan polisi, diduga penembakan Brigadir Yosua terjadi antara pukul 17.06 sampai 17.23 waktu Indonesia Barat. Sayangnya, tidak ada rekaman CCTV di rumah dinas Irjen Ferdy Sambo yang merekam penembakan itu.
Dan mengungkap perannya masing-masing, yakni Irjen Ferdy Sambo beserta dua ajudannya.
Yakni Bharada E dan Bripka RR, serta asisten rumah tangga berinisial KM.
Meski Bharada E hanya menjalankan perintah Ferdy Sambo. Kita mengandalkan Tuhan.
Paman Bharada E mewakili keluarganya di Manado. Saat ditemui Rabu siang,
Menyampaikan permohonan maaf kepada keluarga Brigadir Yosua di Jambi.
Atas kejadian ini.
Juga kepada kaum keluarga yang ada di Jambi, kami turut belasungkawa, turut berduka.
Kepada keluarga Brigadir J Yosua, kami minta ampun, minta maaf atas apa yang terjadi.
Sementara kuasa hukum Brigadir Yosua di Jambi berharap.
Pemeriksaan etik terhadap 71 personil.
Polri yang tidak profesional dalam menangani kasus ini bisa berlangsung transparan.
Keluarga juga meminta agar istri Ferdy Sambo memberi keterangan yang sebenar-benarnya.
Tentang tuduhan pelecehan seksual dan peristiwa penembakan yang terjadi.
Tim Liputan CNN Indonesia.